Kita beralih ke informasi lainnya.
Memperingati Hari Armada RI ke-70.
Pangkalan Komando Armada Republik Indonesia.
Koarmatim akhir pekan kemarin dibuka untuk umum.
Masyarakat tidak hanya dapat melihat langsung.
Atraksi pasukan TNI Angkatan Laut.
Tetapi juga bisa masuk ke dalam.
Kapal Perang Republik Indonesia.
Ribuan warga Surabaya.
Berbondong-bondong masuk ke dermaga.
Pangkalan Komando Armada RI Wilayah Timur.
Mereka datang pada Sabtu pagi hingga sore hari.
Karena pangkalan Koarmatim ini.
Sengaja dibuka untuk umum.
Berbagai atraksi dapat disaksikan di sini.
Mulai baris berbaris hingga terjun payung.
Ada 8 penerjun yang berhasil.
Mendarat dengan mulus di hadapan.
Pangarmatim dan pejabat kehormatan lainnya.
Hari Armada ke-72 kali ini.
Menjadi momentum penting untuk
Memicu semangat prajurit.
dan memenuhi kemampuan
Dan membangun kedekatan dengan masyarakat.
Tujuannya memberi bukti pajak.
Yang diberikan oleh masyarakat selama ini.
Telah berwujud menjadi alutsista.
Mutakhir dan pasukan tempur yang handal.
Sebagaimana cita-cita TNI AL.
Mewujudkan angkatan laut kelas dunia.
Kita akan sebagaimana yang
Dicanangkan oleh Angkatan Laut.
Kita ingin mempunyai angkatan laut yang
Anda tamna jang Gopas Topno.
Kita juga selain alutsista yang kita bangun.
Kita juga tetap mengembangkan.
Organisasinya, sumber daya manusianya.
Ini terus kita kembangkan.
Masyarakat Surabaya yang hadir dalam
Peringatan Hari Armada tersebut berharap.
TNI AL senantiasa dekat dengan masyarakat.
Dan menjaga keamanan laut Indonesia.
Hingga pelosok Nusantara.
Terutama saya juga merasa bangga sekali.
Ini. Saya harap kegiatan seperti ini.
Sering-seringlah dilakukan supaya.
Masyarakat seperti kita ini bisa melihat.
Dan bisa menambah rasa bangga dan nasionalis.
Kita terhadap Indonesia ini.
Dan keamanannya semakin.
Salah satu kapal yang menarik perhatian pengunjung.
Adalah KRI Bimasuci.
Yang baru dirilis tahun ini.
Mereka pun dapat bersuah foto dan mengenal.
Kru KRI ini lebih dekat.
KRI Bimasuci menjadi pengganti KRI Dewa Ruci.
Yang biasanya juga turut serta dalam.
Pagelaran alutsista pada Hari Armada.